Baik, mungkin Mas Edi, ini kalau kita lihat PBI uang elektronik itu sudah ada sejak 11-12 PBI 2011.
Yang tanggal 8 April kemarin adalah PBI perubahan. Jadi penyempurnaan 16/8 PBI 2014.
Nah, kemudian kita masuk, kenapa sih harus berubah? Jadi kita melihat, mungkin kita cerita sedikit mengenai latar belakang.
Kemudian pokok penyesuaian gitu ya, kita coba.
Tentu saja harus harmonis dengan undang-undang transfer dana, PBI-nya transfer dana, dan ketentuan transfer dana.
Di dalam ketentuan transfer dana itu disebutkan bahwa ada yang bernama TPT.
TPT itu adalah tempat penguangan tunai.
Maka di dalam ketentuan uang elektronik harus disesuaikan.
Bahwa ketika ada pergerakan uang elektronik gitu ya.
Pengiriman uang elektronik, pengiriman uang G2.
Government to person, itu pun harus selaras dengan kemungkinan ada yang nganterin atau ultimate beneficiary atau penerima bisa mendatangi TPT.
Yaitu orang yang ditunjuk untuk cash out hanya untuk narik.
Inilah yang disebut oleh kita adalah adanya harmonisasi.
Tentu harus sejalan nih semua, gitu ya.
Yang kedua adalah mendorong peningkatan keamanan dan efisiensi uang elektronik.
Kita pertajam di dalam uang elektronik bahwa kepada issuer penyelenggara kartu elektronik.
Itu harus memperhatikan unsur keamanan dan efisiensi.
Mereka itu harus senantiasa secara reguler menyampaikan laporan security audit dari independent IT.
Kayak gitu ya, dari auditor independen yang seperti itu.
Jadi ini concern sekali terhadap keamanan termasuk efisiensi.
Kemudian mendorong
Peningkatan penggunaan uang elektronik. Ini latar belakangnya.
Begini, kalau kita lihat sejak 2009.
Baik penyelenggara uang elektronik maupun pengguna itu kurang tertarik kepada uang elektronik.
Karena itu maka di dalam PBI yang sekarang ini.
Kita memberikan kelonggaran ini bahwa bisa diambil sebagian-sebagian.
Gitu, bisa diambil sebagian. Kemudian bagi yang penyelenggara juga nanti kita tetapkan.
Boleh loh, ambil biaya dari sini, dari sini. Nanti kita.
Kemudian penegasan kewenangan Bank Indonesia terkait dengan perizinan.
Di sini kita lihat bahwa perizinan uang elektronik tahun 2009 itu adalah tidak terbatas.
Artinya adalah begitu diizinkan teruslah dia mempunyai izin begitu.
Nah, sekarang kita itu membatasi.
Dalam arti per 5 tahun kita akan tinjau ulang, kita evaluasi.
Kemudian Bank Indonesia juga ditegaskan berwenang juga untuk ngatur wilayah manakah.
Kalau yang bisa gitu ya, kita izinkan untuk diperbanyak area uang elektronik.
Sampai saat ini adalah ada 7.
Bank umum ada 8, BPD ada 1, dan lembaga selain bank ada 8.
Ini nama penerbit di kiri dan kemudian brand nama Imani di kanan.
Saya ingin tanya, apakah di antara adik-adik ini pada punya nggak uang elektronik?
Ini kosong udah punya saya. Ya.
Yang itu ya kan punya berarti sudah sangat familiar ya.
Kalau kita lihat perkembangan uang elektronik itu adalah dari sisi nominal itu 8,7 miliar.
Sedangkan untuk volume itu sekitar 4.
Nah, ini yang tadi saya sampaikan bahwa di dalam PBI ini ada kebijakan perizinan dalam penyelenggaraan uang elektronik kita atur.
Berlaku izin 5 tahun itu dapat diperpanjang juga atas dasar kita lihat dari sisi perkembangan penyelenggaraan.
Kemudian tingkat kepatuhan terhadap ketentuan yang berlaku.
Bagaimana sistem yang dia lakukan apa jelek dan seterusnya, tentu bisa paling polnya itu adalah kita tutup.
Tetapi kalau agak melanggar sedikit itu ada tahapan ya.
Ada juga kita tidak mengizinkan dia untuk memperbanyak apa misalnya gitu, produk tertentu dan seterusnya.
Kemudian aspek perlindungan konsumen, kalau mereka juga sebagai penyelenggara tidak memperhatikan perlindungan konsumen.
Kita juga ada adjustment di situ untuk.
Kita juga atas dasar efisiensi nasional, mendukung kebijakan nasional, kita berhak juga untuk membuka.
Kita mengizinkan, kemudian kita juga menutup, dan kemudian kalau dia mengusulkan bisa juga kita tinjau ulang dan seterusnya.
Ini betul-betul sangat fleksibel. Fleksibel.
Kemudian kita lihat penyatuan izin transfer dana dan uang elektronik.
Kalau dulu begitu penyelenggara itu minta izin untuk sebagai.
Issuer atau penerbit uang elektronik satu izinnya. Terus datang lagi dia.
Saya juga ingin jadi penyelenggara Transmedia satu lagi ya izin.
Kalau sekarang ini paket hemat.
Paket hemat. Ini penyelenggara mau juga transfer nggak?
Nih, ya udah kalau ini tinggal begini.
Tinggal begini, tinggal begitu. Sekali izin pakai remak dengan tentu saja analisa yang lebih dalam lagi.
Karena transfer dana kita harus benar-benar ya.
Nah, pengenaan biaya yang tadi saya sampaikan, kalau dulu kan kurang menarik ya.
Karena ini, maka sekarang issuer atau penerbit uang elektronik bisa ini.
Dia bisa memungut biaya ketika ada penggantian, ya, penggantian kartu pada kartu pertama kali atau hilang kemudian diganti lagi.
Kemudian biaya administrasi untuk rekening dorman.
Jadi kalau si uang elektronik yang di sini tidak dipakai-pakai itu dalam waktu.
Mungkin ada bank yang menentukan kalau setahun teh tidak bergerak-gerak begitu, maka dia akan pungut administrasi.
Kemudian biaya tarik tunai.
Biaya tarik tunai itu akan dipungut juga jika transaksi yang off us.
Kemudian biaya pengisian ulang top up kan ada yang lewat sekarang suka ke ATM.
Terus di sini pengisian ulang kartu uang elektronik, gitu kan?
Ada kan? Nah, lihat itu kita di sini ininya mandiri, kita mau tempel yang mana nih?
E-money pasti, mandiri dengan mandiri.
Berarti on us, teu bayar.
Tetapi kita tempel di BCA-nya.

Ada yang namanya instrumen pembayaran store value.
Ini adalah kartu-kartu yang ada di wilayah itu berlakunya, dan ini merupakan kartu yang secara komunitas.
Ini adalah kartu-kartu yang bukan uang elektronik.
Karena kartu ini adalah kartu komunitas yang berlakunya adalah di wilayah itu.
Berarti dia tidak memenuhi unsur uang elektronik.
Karena salah satu unsur uang elektronik adalah kartu itu diterbitkan oleh
Issuer dan tidak diperdagangkan atau dijadikan alat pembayar di situ.
Nah, untuk PBI atau ketentuan yang sekarang ini.
Yang ini tuh, kartu-kartu ini adalah Bank Indonesia bisa menugaskan.
Karena takut mereka tuh suka kreatif kan.
Kadang-kadang ini boleh gini-gini, tungtungna boleh juga pakai.
Bemo di depannya atau Kopaja, itu berarti sudah memperluas arti daripada store value.
Kemudian kita bawa, nggak nyebut, halo didatakan nama, KTP, ibu kandung, tinggi badan, yang gitu-gitu, enggak.
Nggak didaftar berarti uang elektronik seperti itu yang unregistered diperlakukan sebagai uang biasa.
Yang register adalah yang uang elektronik di mana kita bisa daftarkan.
Nama kita ya agak ribet sedikit lah, tetapi aman.
Begitu jatuh, blokir.
Karena kita itu bisa dilakukan.
Dan kemudian keuntungan berikutnya adalah ini bisa, kalau yang register itu bisa dipindah-pindah kayak si.
Itu kayak tadi yang apa sih, anak kecil itu bersama pelayan resto.
Pindahkan, pindahkan itu bisa, tapi yang harus register.
Dan saldonya pun kalau yang unregister hanya sampai 1 juta, yang register adalah sampai 5 juta.
Nah, berarti di sini wajib tunduk kepada APU PPT, kemudian tarik tunai juga harus ada.
Begitu ada transfer dana harus juga fasilitas tarik.
Kemudian hal yang baru lagi untuk ini adalah bisa transfer tadi, person to person transfer bagi yang register.
Misalnya si itu dari ATM.
Dari rekening tabungan bisa juga.
Kemudian person to account transfer, transfer dari uang elektronik ke rekening simpanan.
Nah, kemudian tadi dikatakan untuk apa? Keamanan, efisiensi, security.
Ini ada kewajiban di dalam PBI ini dijelaskan.
Kewajiban harus memelihara meningkatkan keamanan yang tadi disebutkan.
Memiliki kebijakan prosedur tertulis penyelenggaraan kegiatan.
Ini harus transparan kepada si pemegang.
Jangan sampai pemegang tidak tahu bahwa biayanya itu tinggi atau apa. Ya.
Kemudian menjaga keamanan dan kerahasiaan.
Jadi data-data itu harus dirahasiakan.
Pada saat 2009 rasanya ada penerbit itu yang ada menyebutkan di ketentuan dia itu adalah ada nilai minimum.
Jadi kayak tabungan begitu.
So, ini pokoknya tidak boleh hilang sampai 25 begitu.
Jadi kita sebutkan penerbit uang elektronik dilarang menetapkan ini.
Minimum nilai baik untuk penggunaan maupun persyaratan pengakhiran atau redeem.
Atau memblokir dia uang secara sepihak.
Mengenakan biaya pengakhiran juga.
Waktu mengakhiri juga nggak boleh pakai biaya.
Karena uang elektronik adalah kayak uang sehingga harus bisa diambil sampai nol.
Di sini disebutkan bahwa tidak boleh.
Sejak 28 April ini tidak boleh.
Nah, ini kita tetapkan bahwa itu yang dalam rangka public utility.
Yang masyarakat bersama-sama pakai itu.
Jadi itu SPBU harus juga membuka untuk yang lain.
Transportasi itu berarti tol Kopaja apa MRT nanti yang baru om.
Kemudian itu monorail nanti yang ada.
Untuk itu yang untuk beli teh botol.
Apa segala macam untuk parkirnya. Parkiran juga. Oh.
Pokoknya satu set untuk kepentingan itu.
Instrumen ini adalah untuk mendorong dua macam.
Ada dalam rangka program Bank Indonesia.
Mendorong dari cash ke non cash.
Ada juga program Bank Indonesia untuk financial inclusion.
Yaitu untuk sampai pelayanan jasa pembayaran itu sampai ke ujung-ujung Karangayam.
Karena mereka juga punya HP.
Ya sudah atuh simpan di sini.
Tetapi ini tidak berlaku sebagai simpanan yang ada bunganya.
Sebagaimana simpanan dalam Undang-Undang Perbankan.
Jadi kita menggunakan uang elektronik itu untuk starting point.
Menuju kepada financial inclusion kita.
Nah, sehingga di sinilah kegiatan dapat dilakukan.
Kemudian setor tunai top up bisa.
Pembayaran tagihan untuk listrik, untuk apa bisa.
Kemudian penyaluran bantuan pemerintah G2P.
Jadi Bapak Ibu sekalian, adik-adik.
G2P ini kita kerjasama dengan Kementerian Sosial dan Bappenas.
Bahwa untuk tahun ini akan kita lakukan sekitar September.
Untuk sekitar September itu akan kita lakukan.
Yaitu kita mulai stages ya dari PKH.
Tetapi di mereka itu, di government itu banyak sekali program-program G2P itu.
Antara lain ada untuk keluarga sangat miskin, manula, siswa miskin.
Kalau kita lihat bank ataupun yang besar-besar lah institusi penerbit uang elektronik.
Mungkin ke desa Karangayam atau Sundir Kenyir itu nggak mau bikin bank.
Atau simpan uang apa ATM atau apa tuh mungkin nggak mau.
Karena di sini masyarakat di sebelah sini, di sini ada sungai.
Sehingga dibolehkan bekerja sama dengan penyelenggara transfer dana atau badan usaha berbadan hukum Indonesia.
Nah, salah satu contoh adalah dengan PT Pos.
Di dalam PBI ini ada kemungkinan bisa kerjasama dengan selain yang dua ini adalah dengan individu.
Dengan individu, itulah dia bank dengan kriteria tertentu. Individu.
Kita sebutkan adalah kriteria buku 4.
Siapakah yang menentukan kriteria buku 4-nya?
Itu tentu adalah kewenangan OJK.
Buku 4 itu adalah gini, gini, gini, gini.
Siapa bank yang masuk itu baru boleh.
Dan kami ketika melakukan perizinannya tentu koordinasi dengan OJK.
Inilah gambaran pembaruan daripada APBI ini begitu.
Semoga mari kita lihat masyarakat dan juga penyelenggara akan happy terkait ini.
Nah, demikianlah gambaran besar dari PBI baru.